Tak jauh berbeda dengan tukang cukur wanita tadi.
Wanita yang satu ini juga masuk ke dalam pekerjaan yang didominasi oleh kalangan pria.
Inilah Ivona Blehercik, seorang supir truk lintas Eropa.
Ivona awalnya berprofesi sebagai guru bahasa Inggris.
Wanita yang berasal dari sebuah kota kecil dekat Rzeszow, Polandia Selatan itu
Mulai tertarik dengan truk setelah menumpang truk milik temannya dalam perjalanannya ke Inggris.
Setelah mengikuti sejumlah pelatihan, Ivona akhirnya memenuhi syarat untuk mengemudikan truk.
Namun awalnya tak mudah untuk mencari pekerjaan.
Karena tidak ada perusahaan yang mau memperkerjakan pengemudi wanita.
Dikutip dari thefirstnews.com, setelah menganggur selama

Perusahaan asal Belgia akhirnya memberinya percobaan selama 3 bulan.
Dan sejak saat itu, Ivona telah menjadi seorang supir truk profesional.
Kini ia bahkan telah mengemudikan truk dengan panjang 66 meter dengan muatan seberat 50 ton.
Ivana telah menjadi selebriti di lingkungannya.
Video-videonya di kanal YouTube telah ditonton hampir 80 juta kali.
Sedang di akun Instagramnya.
Kerap memamerkan aktivitasnya saat sedang bersantai atau sekedar berpose di depan truk-truknya.
Ia bahkan telah menjadikan truk sebagai rumah keduanya.
Mulai dari tidur, membuat vlog, hingga mengolah makanan.
Semua dilakukan di sana.
Dan baru-baru ini Ivona mendapatkan kehormatan dari perusahaan boneka Barbie.
Ia dinobatkan menjadi salah
Satu Shiro Barbie 2019.
Kampanye ini merupakan bentuk dukungan untuk wanita inspiratif dalam melakukan profesi yang sulit.